Lo nunggu apa lagi sih? Udah cepetan lihat.
Masa gue sih yang harus turun?
Aduh.
lo nunggu damai
Wulan mana sih?
Oh ya, gue.
Tadi lo udah nyelamatin gue.
Temenin gue ke rumah Samuel.
Ke rumah Sam.
Kita berdua yakinin Samuel.
Kalau di antara kita.
itu gak ada hubungan apa apa
Apa?
sam juga harus tau
Tahu.
Cuma murni temenan.
gak ada suka
gak ada sayang
Aku
gak ada sengaja
gak ada bantuan
gak ada kesempatan
gak ada bantuan
gak ada bantuan
gak ada bantuan
Gak ada cinta.
gak ada bantuan
gak ada bantuan
Pelukan gue kemarin ke lo.
Di rumah sakit.
Itu cuma pelukan tanda terima kasih aja.
Gak pakai rasa.
Lo mau kan? Roman.
Jadi lo benar-benar.
Cuma nganggep gue temen.
Lan, kok belum bengong sih?
Gara-gara nggak ada tumpangan, pulang naik angkot dah.
Lu lama banget sih.
Rada berbobot jadi lama.
Ya ampun, Gina ini bening banget ya.
Kayak kobokan restoran Padang.
Seger banget ya ampun.
Iya nih, aku lagi nunggu jemputan, tapi taunya papaku gak jemput.
Oh, kalau gitu balik bareng kita aja bertiga naik angkot.
Jangan dipakai-pakai lu.
Ini ibarat film ADC.
Ini gua Rangga, dia Cinta.
Lu mah penonton biasa diem aja lu.
Nggak mungkin dia bilang bisa jadi.
Bukan kuis.
Gina mau Bobby pegangin tangannya?
Oh, nggak usah, Bob.
Sepanjang Jalan Kenangan.
Gue bisa jalan sendiri.
Oh, ya udah deh.
Siapa tahu Gina kenapa-napa kan.
Orang jalan pakai mata.
Waduh, ketahuan nih gue sama Bobby.
Pasti bakal berantem nih kayak Samuel sama Roman.
Thank you banget, Sob.
Udah nyelamatin bidadari gua ini.
Aduh, gua nggak tahu gua.
Masalah ini bidadari cetakan limited edition.
Nggak dicetak lagi.
Aduh, ya ampun.
Tangan Bobby ini pos kamling yang sedia 24 jam buat jagain Gina.
Tenang aja, Gina.
Udah, Bobby pegangin aja supaya nanti nggak kejadian apa-apa.
Seperti ada yang aneh dengan Deren dan Gina ini.
tolong ada video sedikit

kalau enggak disana
Ya.
Bel, sebenarnya kita mau kerja kelompok di mana sih?
Kayaknya kita udah 1 jam lebih deh.
Ada di jalan.
Emang jauh ya?
Oh, kita itu mau belajar kelompok di villanya Tika.
Kan di sana kan sepi, tenang.
Jadi kita pastinya konsen dong belajarnya. Ya kan, Tika?
Lagian lo juga belum pernah lihat villanya Tika kan?
Jadi sekalian kita lihat.
Keren kok villanya.
Yah, pulsa gue abis lagi.
Tapi pulsa gue.
Pakai aja.
Kok berhenti kenapa?
Kayaknya ban mobil kiri gue nyangkut deh.
Coba deh sekarang lo lihat, lo turun dulu ya.
Wulan, lo nunggu apa lagi sih? Udah cepetan lihat.
Masa gue sih yang harus turun?
Gue kan lagi nyetir.
Kok gue ditinggal sih?
Please balik dong, balik.